Masker bordir dengan beragam corak satwa dan bunga ini adalah hasil karya warga Surabaya yang telah merambah pasar dunia.
Masker berbahan kain satin sutra serta katun Jepang tersebut tampak mewah dan elegan.
Berangkat dari keinginan tak merumahkan karyawan akibat pandemi COVID-19.
Yang juga berdampak pada bisnis desain gaun pengantin serta busana fashion.
Caroline dan orang tuanya mengubah bisnis mereka dengan memproduksi masker.
Tak sekedar membuat masker, Caroline memproduksi masker dengan sentuhan mewah dan elegan.
Untuk menjaga kualitas masker, bahan kain yang digunakan adalah satin sutra dan katun Jepang.
Bordirnya didominasi corak satwa dan bunga.
Pandemi corona menyebar di seluruh dunia.
Nah, dari sana mulai pertemuan-pertemuan skala besar kan dilarang.
Jadi otomatis baju-baju kita kan mulai tertunda produksinya.
Lalu kita mulai nyoba untuk memproduksi masker fashion ini.
Ya, dari sana kita juga berusaha supaya karyawan kita masih ada penghidupan.
Selain sudah terjual di sejumlah kota besar di tanah air, masker fashionable ini diekspor ke luar negeri.
Masker elegan tersebut dibanderol 100 ribu hingga 1 juta rupiah, bergantung pada bahan yang digunakan.
Muhammad Yanuar Komarudin, Surabaya, Jawa Timur.